Sudah 4 tahun, masyarakat ibu kota menikmati layanan kereta MRT atau Mass Rapid Transit.
Sebagai moda transportasi baru, MRT telah mengangkut lebih dari 61 juta penumpang.
Fase 1 yang telah beroperasi melayani rute Lebak Bulus sampai ke Bundaran HI.
Dengan jarak 16 km, MRT Jakarta menjadi pilihan utama pekerja di kawasan Thamrin Sudirman.
Nantinya, MRT Jakarta akan semakin melayani warga ibu kota.
Pengembangan rute di fase 2 sedang dilaksanakan.
Fase 2 membentang sepanjang 11,8 km dari kawasan Bundaran HI hingga Ancol Barat.
Fase 2 terdiri dari dua tahap, yaitu fase 2A dan fase 2B.
Fase 2A terdiri dari 7 stasiun bawah tanah, yaitu Tamrin, Monas, Harmoni, Sawah Besar, Mangga Besar, Glodok, dan Kota.
Sedangkan fase 2B terdiri dari dua stasiun bawah tanah, yaitu Mangga 2 dan Ancol, serta satu depo di Ancol Barat.
Tidak hanya itu, MRT Jakarta juga merencanakan membangun rute hingga keluar Jakarta.
tidak hanya itu mrt jakarta juga merencanakan membangun rute hingga keluar jakarta
MRT Jakarta akan melayani masyarakat di Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jakarta, hingga Balaraja, Kabupaten Tangerang.
Bersamaan dengan fase 3, pembangunan fase 4 juga akan dimulai pada
fase empat akan menghubungkan taman mini indonesia indah sampai ke fatmawati
Akan menghubungkan Taman Mini Indonesia Indah sampai ke Fatmawati.
Namun sejatinya, pembangunan infrastruktur bukan tujuan utama.
Untuk meningkatkan kesadaran masyarakat agar beralih menggunakan transportasi umum, MRT Jakarta menginisiasi kampanye Ubah Jakarta.
Salah satu caranya adalah dengan membangun kawasan TOD atau Transit Oriented Development yang memudahkan dan membuat nyaman masyarakat pengguna transportasi massal.
Sudah 4 tahun MRT atau Mass Rapid Transit merupakan bagian dari kehidupan Jakarta. Lebih dari 60 juta penumpang menggunakannya setiap tahun atau lebih dari 40 ribu penumpang yang menggunakannya setiap hari. Tentu saja kita harapkan penggunaan MRT ini meningkat dan bisa mengurangi kemacetan yang biasanya mewarnai kehidupan di Jakarta ini. Nah, bagaimana
sudah empat tahun mrt atau mass rapid transit merupakan bagian dari kehidupan jakarta lebih dari enam puluh juta persen
Bagaimana pengembangan MRT Jakarta berikutnya. Halo Pak Tuhiyat, apa kabar? Baik, terima kasih. Dan kita memang harus melakukan wawancara ini di tengah kebisingan, tapi beginilah bagian dari kehidupan Jakarta ini. Selama 4 tahun kita sudah menikmati sesuatu yang sebenarnya di kota-kota lain.
Itu sudah berpuluh-puluh tahun ya, tapi kita harus bangga ya Pak Tuhiyat, selama 4 tahun ini sudah menjadi bagian dari kehidupan Jakarta dan tentu saja kemacetan merupakan ya bagian dari kehidupan Jakarta.

sudah empat tahun mrt atau mass rapid transit merupakan bagian dari kehidupan jakarta lebih dari enam puluh juta persen

sudah empat tahun mrt atau mass rapid transit merupakan bagian dari kehidupan jakarta lebih dari enam puluh juta persen

Di awal pada saat kita melakukan konstruksi tentunya, utilitas yang begitu challenging ya, apakah itu perpipaan, cabling, fiber optik, gas, dan lain sebagainya, telkom dan sebagainya. Jadi ini satu tantangan.

MRT itu tujuannya adalah untuk shifting dari car oriented kepada public transport oriented. Itu yang paling utama sebetulnya. Sehingga pada saat itu kita melakukan
sudah empat tahun mrt atau mass rapid transit merupakan bagian dari kehidupan jakarta lebih dari enam puluh juta persen

sudah empat tahun mrt atau mass rapid transit merupakan bagian dari kehidupan jakarta lebih dari enam puluh juta persen
sudah empat tahun mrt atau mass rapid transit merupakan bagian dari kehidupan jakarta lebih dari enam puluh juta persen
Dan ini kalau tidak salah ini kan ada investor asing juga kan yang dari awal kita libatkan, baik dari untuk pembangunannya maupun pengadaan. Bisa cerita sedikit mengenai
sudah empat tahun mrt atau mass rapid transit merupakan bagian dari kehidupan jakarta lebih dari enam puluh juta persen

Ketinggalan dompet pun kita bisa naik, asal dia bawa HP.
Dengan QR, dengan macam-macam kita bisa lakukan.
Maka kita nanti akan shifting ke server base ya.
Jadi kalau dia bawa HP saja sudah bisa untuk totally kita masuk di sini. Tapi ini.
Jadi jumlah yang dibutuhkan selama ini dan jumlah yang digunakan untuk membangun ya sistem ini sudah berapa yang habis?
Apakah sesuai dengan loan yang kita dapatkan?
Betul, untuk pembangunan MRT itu kurang lebih sekarang sekitar 17 triliun ya. 17.
Triliun hanya untuk yang fase pertama ini.
Fase pertama ya.
Jadi 16 triliun untuk
Hanya untuk 16 kilo.
Kemudian kita ada training dan sebagainya. Apa namanya?
Sumber daya manpower.
Itu kurang lebih sekitar 17 triliun MRT Jakarta menghabiskan fasilitas.
Kalau dari pemerintah sendiri, dari APBN maupun dari provinsi, apakah ini PPP atau bagaimana?
Bukan, jadi ini loan, ODA loan.
ODA loan Jepang.
Itu oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan belum dilakukan ini.
Ini pun sama 30 tahun posisinya. Kira-kira.
Jadi kombinasi antara.
Loannya satu, tapi yang nanggung dua pihak. Satu dari Yang nanggung dua pihak.
Karena ini memang proyek nasional juga ya.
Proyek strategik nasional.
Ya, bukan saja proyek provinsi.
Nah, ini kan fase pertama.
Apakah sudah
Sesuai dengan harapan dalam arti mengurangi kemacetan, apakah iya?
Kemudian mengembangkan ya kawasan-kawasan di mana stasiun ini berada, apakah memang sudah terjadi?
Dan ketiga, apakah memang ini penggunaan akan semakin lama semakin meningkat?
Begini, idealnya pada saat kita membangun infrastruktur MRT,
Itu dibarengi dengan pengembangan pembangunan kawasan transitnya.
Contoh lah ini di Blok M.
Contoh di Blok M.
Pada saat dulu 2013 membangun kawasan ini, pada tahun yang sama kawasan transit di sekitarnya dengan TOD ya.
Itu harus dilakukan bersamaan.
Jadi pengembangan yang memperhatikan lingkungan.
Itu dia perpaduan atau integrasi antara mobilitas orang.
Bangunan dan ruang publik.
Jadi seamless nanti.
Idealnya seperti itu harusnya dibangun, tapi ini kita concern pada saat itu because this is the first time ya.
First time di Jakarta, jadi kita concern kepada infrastrukturnya.
Ini akan beda dengan pembangunan MRT selanjutnya.
Jadi kita bareng dengan kawasannya, kawasan transitnya gitu.
Nah, itu fokus kita kepada ininya.

Jakarta sesuai dengan survei dari TomTom.
Itu masuk kota keempat terpadat, tercrowded di dunia.
begitu jalan mrt dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Keluar dari ke-7, ke-11, ke-31, baru ke
46. Kita nomor 46 sekarang. 46.
Itu tahun lalu, pasca masih.
Sekarang turun nih, Mbak Desi, ke 29.
Kenapa? Karena rupanya begitu pasca pandemik kembali posisinya seperti itu.
Jadi TomTom merilis 29.
Dan ini yang coba kita akan himbau kepada semua masyarakat untuk shifting.
Dari kendaraan pribadi kepada transport publik.
Apakah itu LRT, MRT, Transjakarta, supaya skor kita dari TomTom juga kembali kita.
Jadi kita sempat ke 40 ya.
kita sempat ke empat puluh ya
Tapi ya tadi, mungkin karena pandemi, orang juga nggak ke mana-mana. Ya, itu.
Tapi saya lihat juga memang di Jakarta ini ada MRT tapi kemacetan juga.
Jalan dan lain sebagainya.
Ini menarik ini sebenarnya fenomena kota besar ini memang harus ada ininya lah.
Ada ekosistemnya yang terbentuk sendiri ya? Sebenarnya.
Karena memang transport publik kita itu kan belum terkoneksi secara sempurna.
Antara LRT, Transjakarta, MRT, Commuter Line dan sebagainya.
Itu belum terkonek secara sempurna.
Tapi ini sebetulnya jauh lebih baik.
Jauh lebih baik dibandingkan dengan fase-fase atau dekade sebelumnya.
Jadi mudah-mudahan kita nanti pengintegrasian antar transportasi itu berlangsung smooth. Ya.
Sehingga orang senang untuk melanggan.
Jalankan dengan transport publik dibandingkan dia menggunakan kendaraan pribadi.
Apakah sudah pernah ada survei, Pak Tuhiyat ya, selama ini penggunaan ya MRT ini?
Siapa yang menggunakannya?
Dan apakah memang rata-rata penggunanya itu orang yang biasanya menggunakan mobil pribadi?
Dia shifting akhirnya menggunakan MRT karena jauh lebih convenient.
Dan juga dari segi bukan saja profilnya, tapi.
Harganya dan lain sebagainya. Ini.
Ini bagaimana? Apakah insentif ini cukup untuk membuat orang itu merasa bahwa MRT itu jauh lebih convenient?
Profil kalau kita lihat pengguna MRT, saya bicara MRT ya.
Pengguna MRT adalah mereka yang bekerja di tengah kota.
Dari sekitar round Jakarta ya, masuk ke sana itu profilnya.
Sehingga kalau kita lihat profilnya ini agak beda.
Kedua, apa namanya?
Biasa yang menggunakan itu di peak hours.
Kita kelihatan di peak hour, oleh karena itu pada saat peak hour.
Kita lakukan 5 menit sekali headway-nya.
Pagi dan sore. Di luar itu kita lakukan 10 menit sekali.
Jadi ada kereta setiap 5 menit.
Ya, ya, setiap 5 menit itu pasti.
Dan pelayanan kita mainannya sudah detik.
Dan selalu on time selama ini?
98%. Karena ini semua menggunakan teknologi digital kan ya ini.
Nanti ada di Lebak Bulus.
Dan ini selama ini tidak ada isu baik dari segi safety maupun teknologinya yang.
Alhamdulillah 4 tahun.
Suka glitch kan biasanya kalau.
Kita hampir sempurna.
Dan ini kalau katanya waktu itu saya ingat pertama kali saya turun ke bawah melihat pembangunan.
Katanya ini anti gempa, anti ini, anti itu dan lain sebagainya.
Ini bagaimana sudah teruji ya dari aspek keamanan lingkungannya.
Sudah teruji. Dan.
Jumlah kereta secara total berapa?
Total ada 96 gerbong.
Di setup menjadi 16 trainset.
Karena satu trainset itu 6 gerbong.
Dan ini apakah cukup memadai dengan jumlah?
Apalagi pada saat peak hour ini bisa lebih dari 50 ribu penumpang.
16 kilo dengan headway 5 menit sekali itu sudah lebih dari Sudah lebih dari cukup.
Bahkan kita bisa naikkan menjadi 3 menit sekali.
Nah, balik ke profil ini.
Karena kan tujuannya dengan adanya transportasi secara umum ini, secara massal.
Mengurangi kemacetan dan juga istilahnya membiasakan orang menggunakan transportasi dan ingin menggunakan.
Ini sudah seberapa persen tercapai, Pak Tuti?
Kita ukurannya adalah TomTom ya, TomTom survei ya.
MRT Jakarta sangat signifikan mempengaruhi tingkat kemacetan Jakarta. Ya.
Kurang lebih mungkin sekitar 10 sampai 20% itu sudah lebih jika dibandingkan tidak ada MRT Jakarta. Jadi 10 sampai
20%.
Persen gitu.
Target kita akan ke sana pada saat MRT Jakarta shifting dari selatan ke utara, timur ke barat.
Karena Jakarta sendiri mentargetkan transport publik itu 60% di tahun di atas 2030.
Kalau nanti sudah komplit ya ini.
Nanti kita bicara mengenai fase berikutnya.
Tapi saat ini apa feedback dari pengguna MRT ini?
Baik dari segi ya harganya.
Kemudahan untuk membeli tiket dan lain sebagainya.
Ini kan pasti banyak feedbacknya.
Dan apalagi dengan pengembangan pengembangan tadi TOD itu, Transit Oriented Development ini, apa dari mereka rata-rata?
Rata-rata mereka memberikan feedback yang cukup surprise ya.
Cukup bagus ya.
Karena kita untuk menggunakan MRT Jakarta.
Ketinggalan dompet pun kita bisa naik.
Asal dia bawa HP.
Dengan QR, dengan macam-macam kita bisa lakukan.
Maka kita nanti akan shifting ke server base.
Jadi kalau dia bawa HP saja sudah bisa untuk totally kita masuk ke transformasi digital di kita.
Kita akan ubah itu menjadi digital transformation di public transport MRT Jakarta.
Kalau dari harga sekarang berapa?
Harga itu pada saat kita terapkan.
Dulu kita survei dengan willingness to pay, ya.
Terjauh Bundaran HI Lebak Bulus kurang lebih 16 kilo.
Itu 14.000 itu sudah jauh di bawah willingness to pay Jakarta.
Jadi sudah sangat lebih murah dibandingkan dengan kota lain.
Jadi itu harganya akan tetap segitu ya kira-kira?
Nggak.
Akan ada perubahan.
Karena kan bayar itu kan terjauh.
Karena nanti kita mungkin bisa diskusi ini kan MRT Jakarta kan bukan perusahaan.
Mau tidak mau punya utang dan harus profit ya. Nanti kita lihat ini.
Dari segi cost-nya dan bagaimana untuk mengembalikan utang itu.
Jadi 2032 harusnya selatan utara, timur barat Medan Satria Tomang.
Kemudian wilayah selatannya Fatmawati, Kampung Rambutan.
Bicara mengenai fase kedua dan tahap-tahap berikutnya.
Karena Jakarta ini kan cukup besar.
Apalagi kalau kita bicara mengenai Jabodetabek lah ini.
Kan harus mau tidak mau dilayani oleh hewan mati.
Fase-fase Backbone plan MRT Jakarta kita akan membentang dari selatan ke utara, Mbak Desi.
Yang sudah kita lakukan sampai dengan Bundaran Hotel Indonesia.
Kita sekarang ongoing proses construction lanjut ke arah utara.
Ke arah kota dulu.
Yang kita namakan dengan fase 2A.
Ini berapa kilo, Pak?

Panjang dong sebenarnya dibanding dengan. Panjang.
Lebak Bulus HI?
Ini kita bagi tiga segmen.
Oke, jadi nanti berapa stop dari HI ke kota total berapa stasiun 5 kilo?
Ada 7 stasiun.
Ada 7 stasiun.
Dan Mangga Besar sampai dengan kota.
Jadi target ini sudah dimulai dari tahun ini kan?
Sudah, sudah mulai kita.
Kapan akan?
Selesai bisa dioperasikan sampai dengan kota Lebak Bulus kota kurang lebih di akhir 2024.
Jadi masih ada 5 tahun ya ke depan.
Tergantung nanti kalau koceknya.
Karena ini nanti kan berapa untuk yang khusus untuk HI ke kota, berapa triliun yang dibutuhkan?
Sekitar 16 triliun.
Ingat loh, kita sekarang dolar sama rupiahnya itu sudah beda dengan pada tahun 2018 ketika itu dolarnya juga masih inilah beda.
Sekarang sudah 15 ribu. Oke, itu fase berikutnya.
Itu yang 5 kiloan dengan 7 stasiun. Fase yang lain?
Fase yang lain, kita sekarang dalam proses untuk loan berikutnya, namanya third slice loan, ketiga.
Dari kota menuju Ancol Barat.
Oke, kota Ancol Barat.
Jadi nanti ada cabang berikutnya, 6 kilo.
Iya, ini lanjut aja dari kota langsung ke Ancol. Oke.
Dilanjutkan, di sana ada dipo Ancol Barat, kita plankan dipo itu pembangunannya akan kita mulai tengah tahun ini.
Tiga tahun ini.
Ya. Jadi ini kita tambah sekitar 3 sampai 4 stasiun.
Fully underground dan.
Dari HI ke kota.
Semua di bawah tanah semua.
Bawah tanah semua. Ke Ancol Barat, bawah tanah semua, sampai dengan Ancol Barat baru perlahan naik karena deponya ada di atas.
Jadi ini adalah kita di Ancol Barat bekerja sama dengan PT Jaya Ancol di sana dan kita ambil untuk depo di sana win-win solution.
Oke, dan kira-kira untuk ke Ancol Barat ini tahun berapa akan selesai?
Selesai dari Bundaran HI sampai dengan Ancol Barat kita operasi di 2032. Ya, targetnya lah. 2003.
Jadi 2032 kita akan MRT sudah inilah covering ya seluruh Jakarta.
Kilo. Nah, tapi setelah itu berikutnya apa lagi? Karena Jakarta cukup besar loh ini.
Sekarang kita paralel.
ya berdasarkan master plan kita akan bangun cikarang balaraja tiga puluh pincin itu delapan puluh empat satu kilo
Dari Cikarang ke Balaraja. Yang sekarang kita fokus untuk melakukan pembangunan adalah wilayah Jakarta dulu.
Dari Medan Satria sampai dengan Tomang, 24 kilo.
Ini plannya sudah bekerja sama dengan JICA juga.
MOU ditandatangani di G20 event November tahun lalu di Bali bersama Menteri Perhubungan kedua negara ya, dan bersama dengan Pak Gubernur.
Proses sekarang sedang berlangsung basic engineering design yang dilakukan oleh Kementerian Perhubungan.
Sebentar lagi selesai, kita groundbreaking financial close kita targetkan next year.
Tahun depan ya.
Dan ini akan nanti membutuhkan berapa lama ini? 10 tahun lagi untuk membangun atau?
Nah, yang ini begitu groundbreaking tahun depan diharapkan selatan ke utara sampai Ancol 2000.
Timur Barat yang dari Medan Satria sampai Tomang.
Jadi paralel ya ini.
Paralel berikutnya Mbak Desi, sebetulnya kita membangun di area selatan.
Yang Fatmawati, stasiun Fatmawati.
Itu.
Kita bangun menuju Kampung Rambutan.
Itu berapa kilo? 11.
Station plus satu depo yang ada di sana.
Dan itu kita scheme financingnya menggunakan PPP.
Public Private Partnership atau kerjasama pemerintah badan usaha KPBU.
Kita berupaya untuk bekerjasama dengan pihak swasta membangun.
Infrastruktur jaringan, dan inisiatif saat ini yang sedang dijajaki adalah
Inisiatif berasal dari Korea.
Korea Selatan sudah memasukkan proposal, sekarang lagi dievaluasi oleh.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan target financial close sama tahun depan.
Jadi 2032 harusnya selatan utara, timur barat Medan Satria Tomang, kemudian.
Wilayah selatannya Fatmawati Kampung Rambutan.
Jadi 2032 ya, 10 tahun ya, 9.
Tahun lah dari sekarang Jakarta atau dan juga bagian dari ini udah masuk Jawa Barat itu.
Kita akan memiliki yang betul-betul terintegrated ya.
Tapi ini kembali ke financial ini.
Yang fase 2A, yang dari HI ke kota ini sama dengan skemanya seperti yang Fase 1. Fase 1.
Dengan 10.
10 tahun grace period.

Masih. Masukkan ke tightrope.
Dan itu tidak ada masalah saat ini kalau financing?
Dengan quality yang cukup bagus.
Dan yang berikutnya sama juga.
Cuman yang beda itu yang Fatmawati ke Kampung Rambutan itu PPP itu.
Itu lebih banyak investor asingnya atau lokalnya?
Lokal juga dilibatkan?
Inisiatif kita datang dari Korea Selatan.
Jadi nanti kita akan membentuk satu SPC namanya.
Vehicle itu dibentuk oleh nanti dibidik.
Pemprov DKI Jakarta.
Kalau misalnya Korea berminat serius di situ, maka vehicle-nya adalah Korea Selatan.
Nah, ini Pak Tuhiyat, ini untuk pengembangan berikutnya.
Ini belajar dari 4 tahun ini.
Kira-kira tantangan terbesar yang akan dihadapi itu seperti apa?
Karena kan tadi kita bicara mengenai dari segi teknologinya, dari segi financingnya.
Tapi dari segi misalnya ini banyak yang di bawah tanah.
Ada juga yang di atas seperti ini.
Berarti kan dari segi kesulitan dan juga biayanya itu kan berbeda ya.
Dan kemudian yang mungkin paling penting ini, apakah dari segi pembiayaan ini memang bisa
Memenuhi target-target yang perlu di achieve gitu.
Tantangan dari sisi infrastruktur itu ada pada utilitas.
Ya, itu tadi saya sudah kemukakan utilitas yang luar biasa di bawah tanah itu.
Jadi lamanya itu adalah bukan tunnel boring mesin beroperasi.
Tapi membenahi utilitasnya dulu.
Setelah itu baru kalau tunnel boring mesinnya saya kira sehari 4 meter oke.
Tapi ini tanah kita.
Ini kan ada kekhasan nggak?
Karena ada bagian yang misalnya rawa atau ada bagian yang itu dari segi engineering itu seberapa sulit sih untuk membangun.
Tanah sesuai dengan hasil apa namanya kajian oleh kajian JICA ya selama ini itu sudah oke. Kita
Karena kita kan 25 di bawah.
Bukan di permukaan.
Jadi kita cukup dalam sekali ya.
Ya, dalam, cukup dalam di bawah ya.
Tantangan terbesar ada di situ.
Tantangan kedua memang di financing ya.
Karena kita tidak boleh juga selalu mengandalkan pendanaan dari pemerintah.
Kita harus punya creativity, namanya financing creativity ya, untuk mencari pendanaan luar, melibatkan pihak swasta.
Supaya infrastruktur di tengah-tengah tidak membebani APBN dan atau APBD, kita bisa membangun infrastruktur itu.
Berapa selama ini berapa besar dari APBN persentasenya untuk pendanaan MRT?
Baik dari pemerintah pusat maupun pemerintah provinsi.
Karena sekarang ini yang sudah masuk adalah fase 1.
Ke depannya sangat tergantung kepada kondisi APBN kita.
Jadi bisa saja berubah posisinya gitu ya.
Tapi Pemprov DKI Jakarta menyumbang yang selama ini adalah majority.

Sebelum kita pindah ini karena udah mulai panas di sini.
Tapi kita tadi kan bicara mengenai transit oriented development.
Jadi bukan hanya bicara mengenai kereta api stasiunnya, tapi ekosistem yang diciptakan.
Nah, ini tantangan ke depan yang sudah diantisipasi.
Karena konektivitas ini kan penting ya.
Di sini bukan saja ada MRT-nya, tapi kan orang datang ke sini.
Ada naik kita punya Transjakarta atau harus ada lahan parkir untuk meninggalkan parkir dan lain sebagainya.
Untuk belajar dari.
4 tahun ini apa yang akan disiapkan ke depan?
PT MRT diberi amanah untuk membangun 5 kawasan TOD, Transit Oriented Development.
TOD kawasan pertama adalah Lebak Bulus Fatmawati.
Kedua adalah Blok M Sisingamangaraja.
Ketiga adalah Istora Senayan.
Keempat adalah Dukuh Atas dan Bundaran Hotel Indonesia.
Ini 5 kawasan nanti kita akan fokus pengembangannya.
Tapi pengembangan yang sekarang kita lakukan sudah ada 9 proyek.
Dan sudah done di tahun 2022 ini.
Seperti kalau Mbak Desi lihat di kawasan Lebak Bulus.
Itu sudah ke Poins Square, kita bekerja sama dengan pihak Poins Square.
Sudah terkonek dengan stasiun, kemudian area parkir yang.
Yang sekarang kita akan proses adalah park and ride di Pasar Jumat.
Menampung orang bisa parkir di situ, kemudian akses direct to stasiun Lebak Bulus.
Kemudian di area Blok M kita bangun kurang lebih 9.700 meter.
Di sini membangun Taman Christina Martha Tiahahu.
Di situ banyak sekali feature-nya.
Nanti kita bisa Ini perlu kita lihat. Ini menarik sekali, Pak Tuyat.
Karena pembangunan MRT ini bukan saja kita bicara mode transportasi.
Mengurangi kemacetan, tapi mengubah gaya hidup kita.
Khususnya di kota kota besar.
Bagaimana dan kira-kira apa apa saja harapan yang kita bisa dapatkan dengan perubahan budaya ini?
Dan bagaimana supaya kita juga lebih menyukai transportasi publik.
Ketimbang transportasi individu.
Kita akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kalau simpelnya TOD itu adalah pemaduan atau integrasi antara mobilitas orang.
Dengan bangunan di sekitarnya dan ruang publik.
Sehingga orang akan menjadi aman, nyaman untuk melakukan journey. The doors on the right side will open.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya masih ditemani oleh Direktur Utama PT MRT Jakarta, Pak Tuhiyat.
Dan kita saat ini berada di Taman Literasi.
Nah, ini merupakan salah satu kawasan TOD atau Transit Oriented Development.
Kawasan berorientasi transit yang dikelola oleh MRT, Pak Tuhiyat.
Mungkin ingatkan kembali TOD ini seperti khususnya ya.
Tujuannya itu apa?
Dan bentuk kerjasamanya itu bagaimana?
Dan bagaimana pengelolaannya sampai saat ini? Ya, Mbak Desi.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pemerintah dan masyarakat.
Yang support untuk pengelolaan kawasan TOD.
Jadi pemerintah Pemprov DKI Jakarta mengamanahkan kepada MRT Jakarta.
Untuk mengelola 5 kawasan transit oriented development.
Dari mulai Lebak Bulus, Fatmawati, kemudian Blok M ASEAN, Istora Senayan, dan kawasan Dukuh Atas.
Masing-masing radius di kawasan TOD itu sekitar 700 meter dari pusat stasiun.
Ya, situ yang kita kelola.
Dan kita sudah ada beberapa proyek yang sudah kita laksanakan dari amanah itu.
Antara lain di Lebak Bulus, kita kerjasama dengan Poin Square.
Kemudian di sini Taman Marta Tiahau.
Dan di mana Dukuh Atas.
Juga kita ada jembatan penyeberangan multiguna yang sudah kita lakukan.
Di samping beberapa proyek lainnya, termasuk pedestrianisasi Jalan Blora.
Nah, tadi di awal saya sudah kemukakan bahwa idealnya pembangunan TOD itu berbarengan infrastrukturnya.
Namun kita agak terlambat karena ini adalah pemerintah waktu itu fokus kepada pendanaan untuk infrastruktur.
Pendanaan ini ada dua. Yang pertama memang berasal dari MRT Jakarta.
Kita untuk membangun beberapa spot TOD pembenahan.
Kemudian yang kedua, pendanaannya itu berasal dari insentif luas bangunan.
Jadi kalau satu owners building itu ingin meningkatkan luas bangunan.
Di situ dia kena insentif yang harus diambil oleh pemerintah.
Dan dana yang pemerintah collect ini itu digunakan untuk membangun infrastruktur.
Iya, salah satu seperti taman literasi.
Ya, kira-kira seperti itu.
Apa itu TOD? Nah, ini yang penting sebetulnya bagi masyarakat.
Kalau simpelnya TOD itu adalah pemaduan atau integrasi antara mobilitas orang.
Dengan bangunan di sekitarnya dan ruang.
Publik. Sehingga orang akan menjadi aman, nyaman untuk melakukan journey di posisi.
Terutama dia mereka yang akan melakukan perjalanan lewat transport publik.
Itu TOD. Nah, salah satunya adalah TOD kawasan Blok M yang kita bangun.
Membenahi di kawasan Blok M adalah membangun Taman Martha Christina Tiahahu.
Iya, Taman Literasi. Tapi apa
Apa saja.
Yang kita bisa dapatkan di sini dan sejauh ini bagaimana penggunaan.
Dan sebenarnya tujuan dari TOD ini ya.
Sebetulnya pembangunan dari Taman Christina Martha Tiahahu itu adalah membangun ruang publik.
Cuma di sini ada beberapa feature yang digunakan untuk publik.
Ada misalnya ruang kepustakaan, kemudian di apa ini kan juga dengan retail.
Kemudian juga ada cafe, kid station, kemudian ada ruang baca, ruang diskusi, taman dan lain sebagainya yang kita. ada kafe,
Bahkan beberapa hari yang lalu, Mbak Desi, itu digunakan untuk

Afgan dan sebagainya. Besok hari operasi MRT, hari Jumat itu tanggal 24, itu kita akan gunakan untuk event anak-anak dan sebagainya. Pak Gubernur.
Berkenan hadir, insya Allah di hari Jumat itu adalah hari operasi keempat MRT Jakarta. Di sini diadakannya.
Ya, tapi ini kalau saya lihat dengan adanya TOD ini kan bukan saja untuk menggait minat masyarakat menggunakan area atau membuat MRT itu lebih inilah gaul, lebih menyenangkan, menjadi sesuatu yang bagian dari lifestyle mereka.
Di sini juga saya lihat itu cara-cara bagi MRT juga untuk kita kan tahu cost-nya kan tinggi.
Walaupun ada 10 tahun grace period.
Seperti di sini stasiun Blok M BCA, gitu. Kemudian saya lihat itu keretanya lewat itu disponsori oleh dan lain sebagainya.
Nah, mungkin bisa diceritakan sedikit ya, karena di mana orang berkumpul itu kan pasti ada yang jualan.
Ada yang makan, minum, duduk, gaul dan lain sebagainya.
Nah, di sini apakah sebagai perusahaan ini menjadi salah satu elemen yang penting?
Making money atau membuat perusahaan MRT Jakarta ini juga harus profit sehingga utangnya bisa dibayar.
Ada dua mandat MRT Jakarta.
Ya, mandat yang pertama adalah pelayanan publik.
Ini adalah social cause, ya, kita namakan seperti itu.
Dan mandat yang kedua, karena bentuknya PT, kita harus bisa mempertahankan sustainability perusahaan.
Dari mana sustainnya perusahaan itu akan didapat dari upaya kita memperoleh stream revenue yang tidak berasal dari pemerintah.
Penting. Jadi ada dua pendapatan di kita, stream revenue itu.
Satu, pendapatan yang berasal dari tiket sistem.
Itu adalah ridership.
Yang tadi 14.000 itu dari.
Ya, sekitar maksimal di 14.000.
Itu berapa persen bisa tercover dari tiket itu?
Nah, yang kedua, Mbak Desi, itu dari non farebox. Kalau tadi kita katakan farebox.
Nah, perbandingan antara Verbox dan non-Verbox, non-Verbox itu 3 kali dari Verbox.
Jadi justru itu menjadi revenue-nya utama.
Saat ini dari non farebox stream revenue itu antara lain ada naming right.
Sorry, sudah berapa yang laku sekarang yang memiliki naming?
Saya hitung Lebak Bulus, Fatmawati.
Kemudian Istora, kemudian Setiabudi, kemudian Dukuh Atas.
Jadi lumayan ya. Sudah.
Sudah cukup kira-kira.
Itu lumayan nih pemasukannya.
Dengan kontrak.
dengan kontrak ya
Long term ya, 3 sampai 5 tahun ya.
Dan kalau misalnya naming right untuk di kereta di gerbongnya.
Nah, ini beda lagi.
Ada tarifnya Yang tadi.
Ada naming right. Ada juga advertisement.
Advertisement itu yang tadi di kereta.
Itu cukup laku?
Itu cukup apa namanya favorit.
Advertisement itu bukan hanya di kereta tapi juga di all station.
Station kita ada 13 station gitu ya.
Kemudian ada stream dari digital, apakah WiFi, apakah apa namanya, teknologi.
Kemudian app dan sebagainya. Kemudian ada juga dari bank.
ATM, itu kan sewa di kita ya.
Beberapa ATM, vending machine dan sebagainya.
Itu dan pendapatan berikutnya ada dari TOD.
TOD itu yang kita kelola sekarang.
Jadi sewa space. Sewa space.
Kemudian ada juga wifi dan sebagainya, kita juga lakukan di kawasan-kawasan TOD.
Satu lagi yang tidak terlupakan adalah business expansion.
Ini di samping itu digital.
Di Direktorat Operasi yang sudah 4 tahun berjalan, Mbak Desi.
Jadi mereka datang ke sini.
Mereka akan datang ke sini karena dia lebih terakhir ya.
Mereka datang ke sini untuk belajar di kita.
Bahkan ada keinginan mereka untuk menggaet kita menjadi shadow operator for the first time di operasi.
Padahal kita banyak belajar dulu dari Jepang.
Sekarang orang datang ke sini untuk belajar dari kita.
Jadi berarti SDM-nya sudah mumpuni di sini.
Jadi tadi yang kita akan tight loan itu kita transfer knowledge dari Jepang gitu ya.
Dan kita bisa jika kita diinginkan oleh pemerintah membantu atau membuat satu MRT di provinsi lain, kita ready, nggak perlu keluar.
Sudah bisa ini copy paste di sini.
Barusan saja selesai minggu yang lalu kita melatih Daka.
Sebentar lagi Yangon akan minta ke kita dan kita sedang.
Dan ini menjadi salah satu revenue.
Harus ada inovasi ya.
Sekarang kalau orang mau ke stasiun tidak ada petugas.
Itu kita bisa bicara dengan Dynamobile.
Jadi kita bisa bicara, bisa interaktif dan sebagainya.
Sekarang baru tiga, tapi kita akan penuhi untuk semua stasiun.
Ini menarik ya mengenai revenue yang ternyata tiga kali lipat di luar tiket ya.
Berapa kira-kira nanti di penghasilan lah dari PT MRT dan apakah ini posisinya kan sekarang masih belum bayar utang, ini sudah profit? Ya, jadi
Saya jelaskan dulu begini.
Tadi kita ada dua pendapatan.
Satu dari Fairbox.
Farebox orang yang jalan terjauh dari Lebak Bulus sampai dengan Bundaran Hotel Indonesia itu adalah 14.000, right?
Kalau kita bangun dengan hutang tadi sebenarnya ya.
Economic cost-nya untuk jalan dari Lebak Bulus sampai dengan Bundaran Hotel Indonesia itu sebetulnya 30.000 tarifnya.
Baru kita balik dengan payback period.
Jadi sekarang masih harus disubsidi dong dengan.
Masih ada yang subsidi sisanya oleh pemerintah.
Oleh karena itu, kenapa kami melakukan non farebox revenue tadi, itu adalah dalam rangka in long term pengurangan-pengurangan yang dilakukan oleh pemerintah tadi.
Seperti yang terjadi di metro-metro di dunia yang lainnya.
Hongkong seperti sekarang, mungkin tidak perlu lagi sekarang subsidi.
Ya, sudah bisa jalan sendiri.
sudah bisa jalan
Tapi saya lihat di mana mana yang namanya transportasi publik ini adalah ya tanggung jawab pemerintah, yang namanya juga fasilitas publik.
Ini bayar dari pajak.
betul seperti itu
Kita harus mencari dari sana ke sini ya.
Ya, tapi kan MRT Jakarta tidak boleh cengeng karena dia PT.
Untuk menghidupi going concern perusahaan, maka kita harus melakukan creativity.
Apalagi kreativitasnya, inovasi, apalagi nanti kita punya sampai kota dan sampai Ancol Barat dan seluruh ini.
Kalau sampai dengan ke utara itu kita akan barengi dengan pembangunan kawasan yang tidak telat ya.
Seperti yang sekarang terjadi di fase 1.
Yang akan kita ubah stream bisnis kita ke depan adalah transformasi digital.
Karena mau tidak mau, suka tidak suka, orang akan berpindah dari conventional business menjadi digital business.
Kita ada, Mbak Desi. Jadi beberapa yang sudah kita siapkan bagaimana digital business akan kita lakukan.
Contohnya seperti apa?
Ini bukan saja hanya membeli tiket dengan digital dan lain sebagainya, tapi sudah jauh di
Ada misalnya Atrek dan sebagainya.
Jadi kalau kita lihat misalnya di beberapa kota, sambil kita naik MRT itu melihat apa namanya jendela ya.
Itu kan sekarang kan hanya jendela.
Nanti jadi ada semacam virtual. Iya.
Ini juga bisa jadi revenue stream ya.
Itu jauh lebih bagus.
Itu contoh, salah satu contoh.
Masih ada yang lain yang kita akan lakukan, tapi itu akan mendatangkan stream revenue yang luar biasa.
Biasa. Next, the future gitu.
Karena eranya udah beda nanti.
Konvensional akan ditinggalkan nanti.
Sehingga kita juga harus bisa mengubah stream bisnis kita dan kita harus berubah dari comfort zone kita yang sekarang.
Ya, apalagi kalau saya lihat juga penggunanya kan juga pasti young people.
Milenial yang mereka.
Pokoknya hidupnya inilah semua serba digital, serba connected.
Yang penting adalah wifi, ada tempat duduk untuk gaul dan lain sebagainya.
Nah, ini tadi beyond transportasi ini adalah budaya yang baru.
Yang mau tidak mau masyarakat Jakarta juga harus mengadopsi.
Apa kira-kira nanti dan sejauh mana budaya baru ini sudah mulai diadopsi dan kira-kira idealnya dalam penggunaan MRT ke depan itu seperti apa?
Nanti masyarakat? Nah, budaya yang akan kita galakan adalah shifting from car oriented.
Supaya dia masuk kepada public oriented.
Ada dua strategi yang kita tempuh.
Strategi yang dinamakan dengan pull strategi.
Pool strategi itu adalah kita bekerja sama di bidang transportasi dengan beberapa pabrik transport.
Grab, Gojek, Bluebird, PPD, Tebengan, bla bla bla, semua.
Untuk bisa masuk ke semua stasiun MRT.
Di situ ada insentif.
Kemudian.
Kita kerjasama dengan culinary, ya.
Bisa pertunjukkan itu tiket.
Itu sudah diskon voucher dan sebagainya.
Kita kerjasama dengan eduwisata, sekolah dan sebagainya.
Itu namanya pull strategi dalam rangka upaya publik menarik untuk masuk ke transport publik.
Ada yang namanya strategi push.
Ini datang di luar.
Dari luar MRT.
Kita berharap pemerintah mengeluarkan satu kebijakan.
Apakah bentuk parkir.
Kemudian ERP yang sekarang lagi akan diterapkan dan sebagainya.
Itu adalah mereka upaya mendorong orang untuk masuk.
Nanti juga kawasan TOD-nya kan akan semakin bertambah.
Di situ menjadi hub-hub untuk revenue stream ini.
Nanti untuk fase pertama profilnya itu lebih banyak orang yang bekerja di khususnya kawasan Sudirman.
Mereka datang dari selatan. Nah, untuk
Untuk yang berikut berikutnya kan pasti profil dan penggunanya kan juga berbeda ya.
Mungkin bisa ke depannya nanti dari pengguna ini dan kira-kira budaya yang akan lahir dari ini kita masyarakat yang heterogen kan di sini seperti apa?
Nanti akan datang dari wilayah timur ya.
Yang Bekasi, Tangerang baratnya gitu ya.
Kemudian selatannya Depok.
Itu mewarnai profile passenger.
Jadi tidak hanya nanti adalah pekerja, tapi juga entertainer, pedagang dan sebagainya itu akan mewarnai.
Namun tetap MRT Jakarta akan mempertahankan budaya MRT.
Apakah dia tertib, antri, aman, gitu ya, menghargai, respect kepada orang lain, clean, ya.
Semua area stasiun dan kereta.
Itu tidak boleh ditawar.
Itu harus mutlak kita akan lakukan itu.
Dan kalau memang pada awalnya kita mengubah budaya itu harus dipaksa, Mbak Desi.
Jadi budaya disiplin, budaya bersih itu.
Dan ini semua sebenarnya kalau saya lihat ini adalah habit-habit baik yang memang perlu dimiliki oleh.
Kalau kita hidup bersama orang banyak dan menggunakan fasilitas umum.
Oleh karena itu tagline kita MRT Jakarta hadir.
Dan secara bisnis tentu saja secara perusahaan harus profit ya.
Dan SDM-nya semua sekarang ada berapa jumlahnya?
Kita ada 700-an orang ya.
Karena di operasi itu tidak bisa kita tinggalkan sekarang.
Walaupun kita sedikit demi sedikit kita akan coba ke arah digital.
Sekarang kalau orang mau ke station tidak ada petugas, itu kita bisa bicara dengan Dynamobile.
Jadi kita bisa bicara, bisa interaktif.
Ada berapa sekarang robotnya?
Sekarang baru tiga, jadi tapi kita akan penuhi untuk semua stasiun sekarang.
Jadi stasiun terbesar kita kasih mobile robot di situ.
Ini jadi atraksi sendiri nih.
Jadi lama-lama nanti profil kita rata-rata Mbak Desi di 32 tahun ya, masih milenial semua.
Jadi kita mana yang terbaik kita lakukan untuk Jakarta dan Indonesia.
Pak Tuhiyat, saya saja excited ini karena proyek MRT ini sebenarnya selama saya jadi ini reporter ya.
Hampir 30 tahun, lebih dari 30 tahun.
Dari dulu sudah dibicarakan ya.
Tapi baru 4 tahun terakhir ini kita rasakan kita sudah operasional.
Kita juga turut bangga.
Ini harus dipelihara.
Dan tentu saja kita harapkan ini akan mengubah ya bagaimana kita berinteraksi, hidup, berbudaya.
Dan juga menciptakan lingkungan yang jauh lebih bersih, lebih aman, dan lebih efisien.
Karena menggunakan transportasi publik juga lebih.
ramah terhadap lingkungan.
Dibanding dengan menggunakan transportasi publik ya.
Sekali lagi terima kasih Pak Tuhiyat.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Dan di YouTube Insight with Desi Anwar.